Sani, jaga omongan lu kenapa sih? Ya ampun, Wan, lu dengerin nih. Hasan bentar lagi bakalan jadi murtad.
Lu kan tahu umat Islam akan dibantai di seluruh dunia sama dia. Dia ini musuh besar kita, Wan. Buktinya.
Kan udah ada Nyai Kanti meninggal di tangan dia nih. Hei Sani, jaga omongan lu, ha? Lu mending perasaan dia tau nggak? Tersinggung dong.
Ya Allah ya Tuhanku.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kenapa mereka memusuhiku, ya Allah?
Dan kenapa orang-orang panti ini menuduhku membunuh?
Padahal hambamu ini hanya berniat menyembuhkan orang.
Apa benarkah ramalan itu, ya Allah?
Hasan jadi orang murtad. Nauzubillah min zalik.
Kenapa orang begitu percaya pada ramalan?
Lu itu nggak pergi dari panti.
Kalau lu merasa benar,
Lo gak perlu takut, Sa.
Nah, itu dia.
Allah pasti akan melindungi lu, San.
Oh, ternyata di sini.
Ngapain dicariin?
Sani, jaga omongan lu kenapa sih?
Hasan bentar lagi bakalan jadi murtad.
Lu kan tahu umat Islam akan dibantai di seluruh dunia sama dia.
Dia ini musuh besar kita, Wan.
Buktinya kan udah ada, Nyai Kanti meninggal di tangan dia nih.
Lu mending perasaan dia tau nggak?
Tersinggung dong, ha? Dia tuh saudara lu, tau gak?
Kok lu yang
Wah!
tepi tadi dia wong
tepi tadi dia wong
Sekarang udah jadi pengikutnya dia luan.
Biar gue yang lakuinnya, San.
Takut Sani akan bernasib sama sama Nyai Kanti.
Ini gara-gara gue.
Jadi biar gue yang menyembuhkannya.
Alhamdulillah ya Allah. Sani.
Ke kantor polisi. Dan mereka akan segera jemput si Hasan.
Panti, ya. Bu Intan, Hasan sekarang sedang
Saya juga nggak tahu kapan dia perginya.
Dia juga nggak bilang ke saya.
Sekarang Ridwan dan Sani sedang mencari Nak Hasan.
Kita harus selesaikan sama-sama.
Hasan seorang pembunuh.
Dan juga akan menjadi orang murtad.
Itu karena takdir, San.
Lu sebaiknya jangan terpengaruh, San.
Tidak, Wan. Biarkan Asam menyendiri.
San. Jangan ikut campur, Wan.
Lo mau mukul gue, San?
Istighfar, San. Gue tuh cuma pengen bantu lu,
Ya, malah berantem lagi.
Yeah.
Mana tuh?
Wah, kalau badan gua nggak reot nih, gua habisin tuh berdua tuh.
Aku mau kamu siksa dia.
Jangan biarkan dia sampai mati.
Bawa dia ke hadapan saya.
Kamu sudah tahu ciri-cirinya kan?
Saya sudah melihat melalui ilmu terawang saya.
Aku tidak akan tenang.
Sebelum orang yang membunuh Nyai Kanti itu.
Tahu kan?
Hahaha.
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
Aku.
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
Hahaha.
Hahaha.
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
apa yang akan terjadi
Sampai jumpa.